Pemkot Jakarta Selatan sengaja memilih peti jenazah sebagai pengingat.
Supaya masyarakat tetap waspada akan penyebaran virus corona.
Sampai Selasa kemarin, 314 orang terkonfirmasi positif.
Dan 7 orang meninggal dunia akibat virus corona di Kecamatan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Selain Tugu Pengingat, pemerintah Kota Jakarta Selatan juga mengingatkan warga tentang 3M.
Yakni mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Keranda jenazah ini artinya kita mengingatkan masyarakat apabila kita meremehkan COVID-19.
Boleh jadi tanpa kita nyana, kita sadari, kita bakal terkena itu.
Nah, oleh karena itu hati-hati.
Tugu berbentuk peti mati juga didirikan warga di Danau Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Pada Selasa sore, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan tugu ini.
Pemprov DKI Jakarta akan menerapkan pengetatan berskala lokal.
Sebagai langkah antisipasi COVID-19 yang terus meningkat.
Pengetatan berskala lokal akan diterapkan di perkantoran hingga permukiman padat penduduk.
Kita ke depan akan melakukan pengetatan berskala lokal.
Artinya perkantoran, pemukiman yang di sana.
yang di sana ditemukan
Kasus-kasus positif akan ada langkah-langkah pengetatan ekstra.
Hingga 1 September kemarin, jumlah kasus positif COVID-19 di Provinsi DKI Jakarta.
Mencapai 40.987 kasus.
Atau 23,1% dari total kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.